Aduh, meni resep pisan sopan-sopannya.
Lucky sama Glenn itu datang ke sini mau bantuin Opi untuk nyuci.
Jangan lupa.
Nanti jangan sampai telat datang ke rumahnya, ya.
Pak, sakit, Pak.
Jalannya pelan-pelan dong, Pak.
Ini juga udah pelan, Non.
Jalannya aja yang rusak nih, Non.
Bau banget sih.
Sakit lagi badannya.
Pak, pelan-pelan dong jalan.
Kenapa sih supirnya Opi tuh?
ya dia kenceng banget
nggak mikirin orang banget
ndang aja ya

Biarin Bapak yang turunin bagasinya ya.
Oh, nggak usah, Pak, nggak apa.
Biar saya aja yang turunin semuanya.
Bapak duluan aja, nanti saya juga yang kunci mobilnya.
Wah, ya udah kalau begitu sih.
Non Opi kenapa jadi begitu ya?
Kelakuannya kok beda bener hari ini.
Laura, aman, Ra.
laura aman ra
Banget sih.
Gue gak tahan tau nyium bau-bau baju ini.
Udah, yang penting sekarang udah aman.
Cepetan, gue duluan ya.
Ih, tumben pisan geningan pulangnya cepat.
Soalnya Opi capek banget mau istirahat.
Jadi pulangnya cepet-cepet deh.
Tante lagi baca apa?
Majalah mode buat baju-baju Lebaran.
Eh, kamu teh aya acara naon hari ini?
Enggak, Tante.
Opi mau nyuci baju seharian.
Sok atuh kasih saja sama si Bibi.
Bulan puasa ini.
Bismi itu juga perlu istirahat.
Kasian kan kalau dia nyuci terus.
Lagian nyucinya kan pakai mesin cuci.
Jadi tenang deh.
Iyalah, sok atuh terserah kamu saja.
Aya tamu.
Udah Tante.
Biar aja Opi yang buka pintunya.
Ya sok atuh.
Eh, telat nggak?
Enggak kok.
Opi, saha ieu teh?
eh kenalin tante
Ini Glenn, ini Lucky, teman sekolahnya Opi.
Yuk, masuk yuk.
Ay, geuningan.
Aduh, meni resep pisan sopan-sopannya.
Lucky sama Glenn itu datang ke sini mau bantuin Opi untuk nyuci.
Ya sok atuh.
Terserah kalian sajalah.
Mani doyan main pembantu-pembantuan.
Kalian ambil cuciannya ya di bagasi mobil sekarang.
Tapi lewat pintu samping aja.
Ntar takut ketahuan Tante Merry soalnya. Oke.
Tuh, tuh, di situ. Yuk.
Sama kayak lu, spiteng.
Kok gue semua?

gue tunggu di dalam tuh
Gua tungguin di dalam.
Jadi nanti lo tinggal set aja timernya, Ra.
Terus tinggal lo pencet tombol startnya, itu otomatis kok langsung.
Aduh, si Opi.
Si budak teh dipanggil-panggil teu dateng.
Ra, lo inget kan?
Gue dipanggil bentar sama Tante Merry.
Kunaon ieu teh?
Tadi kata Opi pakai sabun dulu.
Tapi sabunnya di mana?
Tadi Opi dipanggil.
eh si opi dipanggil
Kamu tahu nggak gimana cara pakai mesin cuci?
Gua nggak tahu deh.
Biasa kalau di rumah tuh ada pembantu.
Jadi gue nggak pernah ke belakang.
Tahu nggak gimana caranya?
Cuman orang kampung doang yang nggak ngerti mesin cuci.
Soalnya di rumah itu biasa gue diajarin sama bokap.
Nih lihat ya.
Tinggal dimasukin doang kok.
paling dia ga bolong ya daftar
Nah, bisa kan?
Makanya lu jangan sok tau deh.
Kalau di rumah cuma injek-injek aja.
Jangan sok tahu.
Sok tau sih lo.
Ketawa lagi lu.
Apes banget lu nasib lu.
Makanya lu jadi orang jangan bawa spiteng.
Sepiteng, sepiteng, piteng, piteng, piteng, sepiteng.
Lu tuh nyebelin banget jadi orang ya.
Kenapa?
Kosek pala lu.
Gue pintar balik.
eh kurang aja lu
Kalian bulan puasa masih aja ya berantem.
Duluan.
Lucky, bibir kamu berdarah tuh.
Yaudah, yaudah, sini aku obatin yuk.
Kamu tolong jemurin dulu.